Ini dari nenek penjual labu.
Kok gak ada apa-apa?
Mau cari siapa ya, Bu?
Saya wali kelasnya Mita.
Maaf, tunggu sebentar ya.
Kamu diem ya.
Sekarang kamu masuk kamar.
Ada perlu apa, Bu?
Sudah beberapa hari ini Mita nggak masuk sekolah.
Ada apa ya, Bu?
Kalau soal biaya sekolah.
Ah, bukan, bukan, Bu.
Gak ada apa-apa.
Saya cuma sengaja suruh.
Karena memang badannya kurang sehat, Bu.
Boleh saya jenguk dia?
Kan tadi saya bilang, Bu.
Mita itu lagi kurang sehat.
Jadi dia harus istirahat.
Kalau ibu ganggu gimana dia mau istirahat, Bu?
Kalau begitu saya permisi, Bu.
Mendingan mulai besok kamu berhenti sekolah, ya.
Daripada datangin terus.
Kamu mau ngelawan Mama?
Mau nggak nurut?
Lagi kita tuh mau pindah rumah, Mita.
Mama udah pusing tinggal di sini.
Semua orang di kampung ini bikin mama emosi.
Kamu gak mau kan lihat mama mati jantungan?
Bosan hidup kayak gini terus.
Apalagi kalau sampai benar tanah itu sudah dihibahkan oleh Mas Rudi.
Saya ada kerjaan untuk kamu.
Ya, jangan sampai ini gagal.
Yang harus kamu lakukan adalah.
Nenek selalu ada buat kamu, Nak.
Kamu belum makan?
Buat kamu bikin sayur ya.
Makasih ya, Nek.
Ini dari nenek penjual labu.
Kok gak ada apa-apa?
Mita nggak tahu, Ma.
Labu ini sama kayak waktu dulu nenek itu kasih.
Alah, dasar kamu pembohong.
Kamu Mama usir dari rumah ini. Ngerti?
sampai jumpa bu
sampai jumpa bu
sampai jumpa bu
sampai jumpa bu
Bu.
Bu.
Gimana, Bu? Ketemu nggak?
Nggak ada, Pak.
Kayaknya dicuri maling.
Itu kan surat hibah tanah almarhum Pak Rudi buat warga, Bu.
Anehnya, perhiasan ibu kok gak hilang?
Ini yang Mbak cari kan?
Ada barang, ada uang.
Saya harus lihat dulu.
Apa benar itu surat yang saya cari yang kamu ambil?
Di sini jelas tercantum.
Nama yang Mbak sebutkan semalam.
Kalau gitu bawa ke sini suratnya.
Senang berbisnis dengan Anda.
Biar aku jual surat ini.
Dan aku langsung bisa mendapatkan rumah impianku bersama Bayu.
Thank
Enggak, aku cuma mau nanya soal sertifikat, Mas.
Oh, soal itu.
Kamu gak usah khawatir.
Pokoknya begitu kamu store uangnya.
Kantor aku akan langsung keluarin sertifikat atas nama kamu.
Ya ampun, makasih banget ya, Mas ya.
Kamu tuh baik banget.
Untuk kamu aku selalu punya waktu, sayang.
Pokoknya kamu gak usah mikirin itu.
Itu urusan kecil buat aku.
Tapi Mas, aku tuh belum.
Eh, tenang aja.
Semua akan beres.
Aku yang jamin.
Semua fasilitas aku akan urus.
Pokoknya kamu tinggal terima beres.
Kamu di mana sekarang, sayang?
Biar aku jemput kamu.
Kita makan siang bareng ya.
Aku lagi di jalan, Mas.
Ya udah kalau gitu kita ketemu di tempat yang biasa ya.
Sampai ketemu ya.
Aku harus bisa meluluhkan hati Bayu.
Kalau Bayu bisa terpikat padaku.
Aku gak usah pusing lagi mikirin hidup.
Dan aku akan kembali menjadi orang kaya.
Aku harus berhasil meyakinkan Bayu.
Dan minta bantuannya untuk menjual tanah itu.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bu, Mita. Kita tolongin. Mita. Ya Allah, cucian kamu banyak banget, sayang. Aduh, Mita.
Cincin banyak begini, kok kamu yang bawa sih? Memang ibu kamu ke mana? Eh, Bu.
Bu Widya mah nggak bakal keluar. Dia malu kali, Bu, sama kita, atau jangan-jangan malu sama.
Kejam. Jangan-jangan dulu Pak Rudi meninggal gara-gara nggak tahan.
Sama kelakuan Bu Widya. Saya mah cuma kasihan sama
Mita, Bu. Mita nggak apa-apa kok, Bu.
Mita udah biasa ngerjain yang kayak gini.
Ya udah, saya bantu Mita, yuk.
Kalian ngapain ngumpul di rumah saya? Hah?
Bu Ida itu memang begitu orangnya.
Sembarangan kalau ngomong.
Bisanya cuma nyampurin urusan orang.
Mita, kamu jangan ikut campur ya.
Udah sana pergi.
Kamu itu sekarang udah ikutan kampungan ya kayak mereka ya.
Mama tuh udah muak tinggal di kampung ini.
Kenapa masih kotor kayak gini?
Kamu ini ya bandel dibilangin.
Pokoknya mama gak mau tahu.
Kamu harus cuci sampai bersih.
Aku
Aku
gak buat nyuluk picture